Di titik inilah adanya korban ya kurang lebih antara 5 sampai 6 korban.
Makanya konsentrasi dari awal rencana operasi kita tentukan 3 worksheet tersebut.